Setelah 4 tahun vakum, Indonesia Motorcycle Show kembali menyapa para konsumen di tanah air.
Dan kali ini mereka mengusung tema Ride a Better Lifestyle.
Di mana mereka menghadirkan produk dan teknologi yang terbaru.
Yang tentunya juga semakin ramah lingkungan.
Dan hal ini bisa dilihat dari 14 merek sepeda motor listrik yang dipamerkan dalam ajang ini.
Dan tidak hanya merek luar saja yang hadir, sejumlah merek lokal juga ikut memamerkan kebolehannya.
Seperti sejumlah sepeda motor listrik keluaran Polytron.
Masyarakat mungkin lebih mengenalnya sebagai merek barang elektronik.
Namun Polytron pun sudah mulai mengembangkan diri untuk mengeluarkan produk kendaraan sepeda motor listrik.
Salah satunya tipe Fox R.
Motor yang dijual dengan harga promo 16,5 juta rupiah ini.
Dibekali dengan baterai 3,7 kWh dan dapat mencapai kecepatan maksimal 90 km per jam.
fox air bisa menempuh jarak satu ratus tiga puluh km
untuk mengembangkan sepeda motor listrik
Untuk sekali pengisian dan memerlukan waktu 4 jam 30 menit untuk diisi dari 0 sampai 80%.
Pengunjung yang mencoba motor listrik ini pada umumnya tertarik karena harga BBM yang semakin tinggi.
Satu, harga BBM udah mulai mahal kan.
Nah, mau coba aja isi listrik.
Nah, perbandingannya gimana rasanya?
Hampir sama aja sih ya, cuma tadi itu aja.
Riding positionnya kayak karena ini terlalu tinggi itu kurang.
Jadi mesti ada penyesuaian sih.
Satu lagi sepeda motor listrik yang mendapat banyak perhatian adalah Yamaha EO1.
Oke, sekarang kita akan coba menjajal Yamaha EO1.
Oke, mungkin coba bisa naik juga barangkali.
Nah, motor ini dijual di negara Thailand itu sekitar 61 juta rupiah.
Dan di Indonesia sendiri memang belum tersedia, tapi katanya sebentar lagi akan dijual.
Nah, oke, baik, kita langsung coba saja.
Nah, motor Yamaha EO1 ini dilengkapi dengan baterai yang kapasitas

Di mana dapat menempuh jarak sekitar 104 km.
Dan untuk mengisi baterainya sampai penuh itu membutuhkan waktu sekitar 5 jam.
Adapun rasanya, aduh, enak sekali ini handlingnya.
Saya sangat suka seperti naik motor, ya kayak seperti naik motor yang menggunakan BBM bahkan.
Selain itu juga yang paling saya suka dari motor ini adalah
Tidak menghasilkan polusi, baik itu polusi udara maupun juga polusi suara.
Performa dan kenyamanan berkendara sepeda motor listrik ini juga turut dirasakan oleh pengunjung lain.
Saya ngerasa ini motor listrik, tapi kayak feel yang ketika dikendarain tuh benar-benar udah kayak motor biasa gitu.
Nggak ada perbedaan sama sekali dan sistemnya itu smooth banget sih.
Pemerintah saat ini mendorong masyarakat untuk beralih menggunakan sepeda motor listrik.
Guna menekan impor BBM.
Selain itu, sepeda motor listrik juga menekan emisi karbon dan juga memiliki biaya operasi yang lebih murah.
Ketimbang sepeda motor yang menggunakan BBM.
Arya Dita Utama, Fajar Bolivia, Jakarta.